Menteri Luar Negeri Inggris datang ke Nusa Dua Bali untuk menghadiri Foreign Ministry Meeting 7 hingga 8 Juli 2022.
Elizabeth Truss menyampaikan kesiapannya mendukung Indonesia dalam pengembangan energi angin dan surya.
Pernyataan ini disampaikan Menteri Inggris ketika bertemu dengan Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi, Kamis 7 Juli.
Elizabeth Truss juga menyampaikan apresiasinya kepada Indonesia dalam memimpin gelaran G20.
Dan mengangkat isu ketahanan pangan dan energi.
Selain membahas Ukraina, dalam kerjasama bilateral ini, kedua Menlu berkomitmen memperkuat kerjasama di bidang energi terbarukan.
Sekaligus memantapkan roadmap kemitraan Indonesia-Inggris yang diluncurkan April lalu.
Retno Marsudi juga menyambut baik rencana Inggris yang akan membuka kantor investasi Inggris di Jakarta.